Kementerian Perhubungan mengizinkan kapal-kapal Public Service Obligation digunakan mengirim bantuan ke Palu dan Donggala.
Dua wilayah tersebut lumpuh akibat gempa dengan magnitudo 7,8.
Pemerintah mengizinkan perubahan rute atau deviasi armada, Public Service Obligation atau PSO, apabila ada kebutuhan pengiriman bantuan ke Sulawesi Tengah.
Relawan yang ingin membawa bantuan kemanusiaan dapat menggunakan kapal gratis dengan menunjukkan surat tugas dari lembaga, instansi, atau organisasinya.
Dikutip dari detik.com, Pelni memberangkatkan kapal Lambelu dari Balikpapan menuju Palu atau Donggala.
Beberapa kapal dijadwalkan berlayar ke Palu, antara lain KM Lambelu berangkat dari Makassar pada 5 dan 12 Oktober 2018.
Sementara kapal dari Jawa juga akan melayani pengiriman bantuan ke Palu, yakni KM.
Ciremai berangkat dari Jakarta pada 7 Oktober menuju Surabaya dan kemudian menuju Palu.
Sedangkan KM Labobar berangkat 9 Oktober dengan rute yang sama.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana terus berkoordinasi untuk menyelamatkan korban gempa dan tsunami di Palu.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Indriani Laksmi di kantor pusat BNPB Jakarta.
Laksmi, apakah BNPB sudah memperbarui jumlah korban yang ditemukan

Selamat pagi, Frida.
Dan untuk per tanggal 1 Oktober saat ini memang BNPB masih terus melakukan proses pengumpulan data dan juga pencarian serta proses evakuasi terhadap korban-korban terhadap gempa bumi dan tsunami yang terjadi pada tanggal 28 September lalu.
Dan untuk daerah yang terdampak yang disebutkan oleh BNPB sendiri memang tidak hanya Kota Palu saja.
Tapi tiga kabupaten lainnya juga terdampak, di antaranya adalah Kabupaten Donggala, Kabupaten Sigi, dan Kabupaten Parigi Moutong.
Dan sampai saat ini kendalanya memang dari pihak BNPB itu masih melakukan proses penanganan hanya di Kota Palu saja.
Dan dari tadi pagi kami mendapatkan informasi juga dari pihak Humasnya sendiri bahwa untuk Kabupaten Donggala, Sigi dan juga Parigi Moutong masih terus dilakukan akses ke sana.
Artinya masih terus dilakukan pendataan dan belum ditemukan berapa jumlah yang tepat untuk tiga kabupaten tersebut.
Dan bisa saya sebutkan.
Bahwa sampai saat ini ada sekitar 832 orang yang meninggal dunia di Kota Palu.
Dan untuk luka berat ada sekitar 540 orang yang sudah ditangani di rumah sakit.
Dan untuk pengungsi sendiri ada sekitar 16.732 yang tersebar di 24 titik.
Dan untuk korban meninggal dunia masih ditangani oleh pihak BNPB dan juga masyarakat sendiri.
Dan akan dilakukan secara layak untuk pemakamannya.
Dan setelah dilakukan proses DVI.
Face recognition dan juga sidik jari.
Dan juga Frida, dapat saya sampaikan bahwa untuk proses evakuasi sendiri memang masih dilakukan oleh pihak BNPB.
Dan juga tim gabungan Basarnas lainnya yang terdiri dari TNI, Polri, dan juga masyarakat untuk mengevakuasi melakukan pencarian.
Dan juga mendata korban-korban yang terdapat di Sulawesi Tengah, khususnya di Palu dan juga Donggala.
Dan untuk tim Basarnas dan tim Basarnas gabungan sendiri masih melakukan.
Sampai saat ini masih melakukan pencarian.
Tepatnya di Kota Palu, yaitu di Hotel Roa Roa.
Karena ada sekitar 50 sampai 60 orang yang masih tertimbun di dalam bangunan tersebut.
Dan juga ada Mall Ramayana, Restoran Dunia Baru, Pantai Talise.
Serta perumahan Balaroa dan juga bangunan-bangunan lainnya yang ada di sekitar yang terdampak dari tsunami.
Dan juga dari gempa bumi.
Dan untuk kendalanya sendiri memang sampai saat ini dari pihak
Sendiri menyebutkan bahwa kendala listrik, komunikasi,
Masih menjadi hal yang utama, prioritas seperti itu.
Yang menyebabkan mereka dan juga anggotanya sulit untuk masuk ke daerah-daerah.
Dan yang satu lagi yang menjadi perhatian dari BNPB adalah jangkauannya yang terlalu luas.
Yang menyebabkan mereka bisa dibilang kesulitan untuk melakukan pendataan seperti itu.
Dan juga alat berat yang terbatas menjadi salah satu kendalanya mereka.
Yang bisa disebutkan untuk proses evakuasi dan juga untuk penanganan korban gempa bumi.
Dan juga tsunami ini di Sulawesi Tengah.
Dan untuk penanganan darurat sampai saat ini memang masih terus ditangani.
Untuk masalah komunikasi yang masih terputus, BBM yang juga sangat terbatas.
Dan juga untuk masalah listrik yang masih padam sampai saat ini.
Dan untuk penanganan sekitar 61 WNA telah dilakukan kemarin oleh pihak BNPB sendiri.
Dan sampai saat ini kami juga masih terus menanti data terbaru.
Yang akan di.
Diberikan oleh pihak BNPB pada jam 1 siang nanti.
Baik, Indra Yani Laksmi melaporkan langsung dari gedung BNPB Jakarta.